Dan malam ini Partai Demokrat menggelar acara ulang tahun yang ke-17 di Jakarta Theater.
Dan kami akan langsung bergabung bersama dengan produser lapangan CNN Indonesia Danur Aspasia.
Yang sudah siap dengan laporannya langsung dari lokasi acara.
Sisi, dari yang Anda pantau di sana, apa saja tadi yang menarik dari pidato SBY?
Dan benar tidak bahwa tidak ada partai koalisi Prabowo yang diundang di HUT Partai Demokrat malam hari ini?
Ya, selamat malam Reinhard. Baru saja selesai pidato politik dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang kemudian kalau bisa kita lihat dipastikan bahwa kondisi perayaan ulang tahun ke-17 dari Partai Demokrat ini.
Hanya dihadiri oleh kalangan internal dan hanya juga dihadiri oleh kader dari Partai Demokrat.
Ataupun ada beberapa kepala daerah yang memang diusung dari Partai Demokrat.
Tidak ada perwakilan atau kedatangan dari tiga partai lain.
Yang dibawa koalisi pengusung Prabowo dan Sandiaga yang masuk ataupun hadir ke dalam lokasi pidato politiknya SBY ini.
Tadi kami sempat bertanya juga kenapa kemudian tidak mengundang atau tidak mengajak kondisi dari koalisi tersebut.
Dari Demokrat sendiri mengatakan bahwa ini merupakan bagian pembekalan dan juga mengenai sikap etika berpolitik secara internal dari Demokrat.
Yang ingin disampaikan oleh ketua umumnya, yakni SBY.
Oleh karena itu mereka sendiri tidak mengajak ataupun tidak mengundang.
Beberapa ataupun sejumlah koalisi yang tergabung.
jadi mereka sendiri tidak mengajak ataupun tidak mengundang
Adapun kemudian undangan yang sebelumnya diberikan kepada Prabowo dan Sandiaga.
Prabowo Sandiaga sendiri memilih melakukan pertemuan dengan Menko Ekuin Kwik Kian Gie di kediamannya Prabowo tadi pukul 7 malam.
Dan sementara itu kalau kita melihat sendiri ada beberapa poin-poin pidato yang tadi disampaikan oleh SBY selama pidato politiknya.
Secara garis besar kurang lebih ada 30 menit SBY sendiri menyampaikan selama 10 tahun ke belakang.
Program-program yang diklaim merupakan bagian keberhasilan dari pemerintahannya SBY.
Dan itu juga menjadi salah satu rekomendasi adanya yang bisa dilakukan kepada pemerintahannya Jokowi.
Karena hingga saat ini SBY sendiri menilai bahwa ada kelemahan atau nilai-nilai politik yang saat ini sedang dialami atau dihadapi oleh pemerintah saat ini.
Yang kemudian dikatakan pemerintah saat ini mengatakan adalah pengaruh dari faktor eksternal.
SBY juga mengatakan sejak 10 tahun ke belakang merupakan keberhasilan dan itu juga bisa diadaptasi.
Atau dikemas ulang oleh pemerintah saat ini.
Dan ada juga poin-poin yang menarik lainnya.
Salah satunya tadi SBY juga mengungkapkan mengenai politik identitas yang kemudian dia tidak menganjurkan untuk dipelihara khususnya bagi kader-kader yang bertanding dalam pileg mendatang.
Dan selain itu juga saya mengenai politik identitas, tadi juga SBY sempat menyinggung mengenai keberadaan media massa.
Yang kemudian dia meminta agar tetap independen dan juga tidak berpihak.
Adapun poin-poin pidato ini memang bertemakan mengenai
Utamakan rakyat dan juga politik yang beradab atau secara garis besar.
Mengenai etika berpolitik yang baik menurut Demokrat yang akan dikedepankan dalam Pileg dan juga Pilpres.
tadi sby juga mengatakan highlight ataupun pidato ini sendiri karena memang satu bulan belakangan partai demokrat ini menerima isu atau tudingan yang banyak sekali
selain kemudian yang pertama adanya ketidak tegasan dari partai demokrat yang dikatakan tidak bisa memilih secara pasti pengusung dari jokowi ma'ruf
Atau tudingan yang banyak sekali, selain kemudian yang pertama adanya ketidaktegasan dari Partai Demokrat yang dikatakan tidak bisa memilih secara pasti.

Karena memang hingga saat ini juga Demokrat tidak memberikan sanksi bagi sejumlah kader yang membelot ke Jokowi dan juga Ma'ruf.
Yang kedua mengenai tudingan dari salah satu media asing yang mengatakan bahwa ada cuci uang dari SBY selama masa pemerintahannya 10 tahun lalu di Bank Century.
Tudingan-tudingan yang datang ini yang menjadikan salah satu pemacu atau pemantik kenapa kemudian tema ini dipilih oleh SBY yang sebelumnya, sebelum ada tudingan-tudingan ini, SBY sendiri lebih memilih untuk mengedepankan mengenai pidato politik nasional religius dan juga Bhinneka Tunggal Ika.
Poin-poin tersebut dia mengatakan hasilnya ialah mengenai pemilu atau 2019 yang akan menjadi hasil ke depan, apakah kemudian cukup baik penyelenggaraan pemilu ini.
Karena tadi lagi SBY.
Mengklaim selama 10 tahun ke belakang dan tentunya dalam masa pemerintahan yang dikepalai atau dinahkodai oleh SBY ada pemilu yang tercipta dengan jujur, bersih, dan adil.
Dia juga menantang agar semua rakyat dan juga mengajak agar kemudian menjaga pemilu ini ke depannya berjalan secara demokratis.
Baik, Sisi, karena tidak mengundang partai lain atau ini agenda internal begitu ya di HUT Demokrat ke-17.
Apakah Anda juga melihat ada sosok sosok yang memang
Kader Demokrat tapi mendukung Jokowi, misalnya ada Lukas NMB atau ada Deddy Miswar.
Apakah mereka juga datang ke HUT Demokrat malam hari ini, Sisi?
Ya, Reinhard, kami tidak melihat sejumlah kader yang menyatakan dukungannya kepada Jokowi Ma'ruf ataupun membelot dari dukungan Demokrat.
Pada hari ulang tahun perayaan Demokrat yang ke-17 ini.
Tapi bisa dipastikan sejumlah petinggi memang hadir, tapi yang pasti yang paling utama hadir tadi di barisan.
Terdepan selain istri dari Susilo Bambang Yudhoyono juga dua putranya yakni Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Ibas.
Yang merupakan yang kami lihat sangat terlihat dari tadi juga. Selain itu juga hanya ada petinggi Demokrat.
Kalaupun ada sejumlah kepala daerah yang kami lihat ada seperti Emil Dardak.
Tapi untuk seperti Deddy Mizwar ataupun Ruhut Sitompul tidak terlihat malam hari ini untuk hadir dalam perayaan ulang tahun ke-17 Partai Demokrat.
Baik, terima kasih Nur Aspasya untuk laporan Anda.
Langsung dari lokasi perayaan ulang tahun Partai Demokrat.